Sebanyak 56 bangunan di bantaran Kali Ciliwung, Cawang, Jakarta Timur.
Dibongkar petugas dari pemerintah Kota Jakarta Timur Selasa pagi.
Warga yang rumahnya dibongkar selanjutnya direlokasi ke Rusunawa Rawabebek, Cakung, Jakarta Timur.
Satu persatu bangunan yang berada di bantaran Kali Ciliwung, Cawang, Jakarta Timur ini.
Dibongkar aparat dari pemerintah Kota Jakarta Timur Selasa pagi.
Ada 53 bangunan yang dibongkar petugas.
Warga yang sudah menghuni puluhan tahun ini pasrah meski mereka tidak mendapatkan ganti rugi.
Rencananya mereka akan direlokasi ke Rusunawa Rawabebek Cakung.
Sementara itu, Wali Kota Jakarta Timur Bambang Musyawardana mengatakan.
Pembongkaran dilakukan untuk menormalisasi Kali Ciliwung.
Dari PSDC kepada pemerintah Provinsi DKI Jakarta menormalisasi Kali Ciliwung.
Jadi nanti ini di sisi wilayah Jakarta Timur mulai lagi dari Cawang, ya.
Nanti juga dari MCR.
Genangan masih terjadi genangan di Gang Arus.
Ini akan menjadi prioritas, nanti akan 3 hari kemudian akan segera dipasang seatbelt.
Meski sebagian warga telah direlokasi, namun masih ada sebagian warga yang bertahan.
Lantaran enggan direlokasi ke Rusun Rawabebek.
Aparat polisi diturunkan untuk mengamankan proses pembongkaran ini.